Dari semua ini. Mau sampai kapan kamu membenci Syarifah? Sampai aku mati, Pak. Halo, Dodi. Kamu udah suruh orang suruhan kamu ke kamar Sarifah, kan? Dia tahu tugas dia apa.
Apaan kan? Hah? Halo? Ini bukan Dodi.
Kecelakaan? Terus ini siapa?
Hancur sekarang semua rencana aku.
Aku akan bawa Sarifah dan Marwah pergi jauh dari rumah ini.
Semakin mereka dekat dengan kamu.
Ternyata semakin membahayakan nyawa mereka.
Pa, dengerin dulu, Pa.
Jangan salah paham, Pak.
Pak, saya rasa ini semua nggak perlu, Pak.
Kamu tetap perlu rumah ini, Syarifah.
Karena demi keamanan kalian.
Selagi kalian masih tinggal dengan Sukma.
Aku nggak akan bisa tenang.
Sekarang malah saya yang cemas sama Bapak.
Kamu nggak usah khawatir sama aku ya.
Aku akan baik-baik aja.
Eh,
Aku bakalan merubah semua sikap aku.
Maafin aku ya, Pa.
Setelah Dodi meninggalkan kamu.
Baru kamu bilang mau berubah.
Semua terlambat, Sukma.
Kamu pikir dengan menjauhkan aku dari Sarifah,
Aku nggak bisa berkutik lagi.
Kamu salah besar, Pak.
Aku malah makin leluasa untuk bertindak.
Saya minta kamu lakukan semua tugas kamu.
Jangan sampai ada kesalahan.
Semuanya harus sempurna.
Bagus kalau gitu.
Papa tenang aja.
Bentar lagi juga Marwah tidur kok.
Buka.
Marwah, Marwah, Marwah, kamu kunci pintunya ya.
Jangan kamu buka apa pun yang terjadi ya, Nak.
Ibu, Pak, Ibu.
Ibu kamu kenapa, sayang?
Kalian semua.
Buka pintunya sayang, ini Papa.
Ibu.
Ibu bangun, Bu. Ibu bangun, Bu. Jangan pergi, Bu.
Sayang, Marwah, udah sayang.
Marwah sayang, kamu sabar ya.
Bu, tadi cuma pingsan saya.
Sekarang Papa udah ke sini bawa polisi.
Jadi semuanya sudah aman.
Ada apa ini, Pak?
Udah, Sukma, nggak usah berpura-pura.
Kamu kan yang telah merencanakan untuk mencelakai Syarifah dan Marwah.
Papa nggak bisa nuduh orang sembarangan ya.
Semua orang suruhan kamu sudah ditangkap.
Dan mereka semua mengakui.
Kalau kamu adalah dalang dari semua ini.
Mau sampai kapan kamu membenci Syarifah?
Sampai aku mati, Pa.
Karena dia, aku jadi kehilangan kamu.
Karena dia, hidup aku sekarang jadi berantakan.
Dan karena dia juga, kamu jadi benci sama aku.
Kamu salah, Sum.
Kamulah dalang dari semua ini.
Kamu yang awalnya berbohong soal hasil tes itu.
Dan kamu juga yang berselingkuh di belakangku.
Aku benci sama kamu.
Atas tuduhan merencanakan pembunuhan.
Akan segera aku urus surat perceraian kita.
Aku nggak mau cerai dari kamu.
Aku nggak mau jadi miskin.
Aku mau semua harta kamu.
Lepasin saya, lepasin!
Kalau begitu, kami permisi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Sangat mencintaimu.
Tapi sikapmu membuatku kecewa.
Dan merubah cinta itu menjadi benci.
Aku gak mau cerai.
Kalian semua harus mati.
Untuk saat ini pasien tidak bisa diajak.
Untuk berkomunikasi terlebih dahulu.
terima kasih pak
Karena memang terjadi.
Saraf otaknya yang terganggu.
Yang bisa dia lakukan untuk setiap harinya.
Nggak ada, Sus.
Baik, saya permisi dulu.
Seandainya aja kamu lebih bisa bersyukur.
Pasti kamu gak seperti ini.
Bagus kan gambar aku?
Kamu pinter banget.
Pak, gimana keadaannya ibu, Pak?
Ibu Sukma masih harus dirawat lagi.
Mungkin dalam waktu yang cukup lama.
Pasti dia sedih banget ya, Pak ya.
Aku mau taunya sama kamu.
Kamu mau menikah sama aku?
Mau, Pa, mau, Pa. Marwah.
Papa kan nggak mau menikah sama kamu, sayang.
Yang tadi itu.
Yang tadi itu Marwah wakilin jawabannya, Pa.
Tapi Marwah yakin ibu pasti mau.
Ya kan, Bu? Ibu pasti mau.
Ma.
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
Sampai jumpa.
ibu pasti mau
Sampai jumpa.
ibu pasti mau
ibu pasti mau
ibu pasti mau
Aku.
Aku